Nah, bicara soal warga negara asing, ada juga video seorang WNA menampar petugas imigrasi di Bandara Internasional Ngurah Rai Bali menjadi viral.
Ya, diketahui turis tersebut marah ketika ditegur karena ia kedapatan melebihi izin tinggal.
Inilah video ketika seorang turis tengah memarahi salah satu petugas imigrasi di Bandara Internasional Ngurah Rai, Bali.
Tak mampu menahan emosi, sang turis terekam menampar petugas tersebut.
Diketahui, turis tersebut merupakan warga negara Inggris berinisial AT.
Dilansir dari detik.com, Kepala Bagian Humas Imigrasi Agung Sampurno menjelaskan,
Saat melalui pemeriksaan keimigrasian di counter imigrasi bandara, AT kedapatan melebihi izin tinggal.
Aksi kekerasan pada petugas bandara tersebut terjadi pada Sabtu 28 Juli lalu.
Kini AT masih berada di Bali.
Ia tak diperbolehkan pulang ke negara asalnya hingga ia membayar denda yang diwajibkan padanya.
izin tinggal at telah berakhir sejak delapan belas februari dua ribu delapan belas lalu

Diketahui, setiap orang asing yang overstay akan dikenai denda 25 dolar Amerika perharinya.